Saudara Zulkifli Hasan sebagai Menteri Perdagangan.
Demi Allah saya bersumpah bahwa saya akan menjunjung tinggi etika jabatan.
Bekerja dengan sebaik-baiknya dengan penuh rasa tanggung jawab.
Kurang dari 5 tahun, Kementerian Perdagangan bongkar pasang menteri sampai 3 kali.
Yang terakhir, Presiden Joko Widodo akhirnya memilih Ketua Umum Partai Amanat Nasional.
Zulkifli Hasan sebagai Menteri Perdagangan Republik Indonesia.
Bagaimana seorang Zulkifli Hasan menyelesaikan beragam persoalan pangan, terutama minyak goreng.
Apakah kursi Mendak ini sebagai buah kesetiaan, buah loyalitas PAN terhadap Presiden Jokowi?
Kita akan langsung tanya, sudah bersama saya hari ini Menteri Perdagangan Republik Indonesia,
Zulkifli Hasan. Selamat sore, Pak Zulkifli.
Terima kasih sudah meluangkan waktu di tengah-tengah kesibukan menjadi mendak baru.
Gimana Pak rasanya jadi Mendak baru?
Ya, tidak mudah ya.
Saya kan nggak pernah cita-cita jadi Menteri Perdagangan.
Tidak pernah berpikir dan tidak tahu.
Jadi nggak pernah persiapan diri.
Tapi dengan background yang saya punya.
Saya sudah nekuni retail, distribusi sebelum masuk politik ya.
Pernah menteri, pernah ketua MPR.
Saya kira dengan pengalaman itu, saya meyakini persoalan-persoalan yang tidak mudah diselesaikan, saya bisa selesaikan.
Kayaknya berat banget, lebih enak jadi pimpinan MPR daripada jadi Menteri Perdagangan kayaknya.
Kalau MPR kan tinggal sosialisasi empat pilar.
Nggak ada persoalan pokok yang harus diselesaikan ya.
Jadi lebih enak mana nih Pak kayaknya?
Tentu yang paling manusia itu yang dicari yang paling banyak manfaatnya untuk orang banyak. Itu.
Nah, di sini kayaknya itu.
Lebih banyak manfaatnya ya.
Apalagi sekarang kan kita ini kan dapat rezeki ya.
Windfall harga bagus, tapi kok jadi bencana.
Tentu itu satu tantangan sendiri bagi saya, harus secepat-cepatnya kita selesaikan.
Sebelum masuk ke dalam persoalan intinya soal minyak goreng, saya harus tanya prosesnya dulu.
Jadi awalnya kami dengar sebetulnya Pak Zulkifli Hasan ini bukan ditunjuk sebagai Menteri Perdagangan.
Tapi jadi menteri di pos yang lain.
Sampai detik-detik akhir wartawan baru tahu, baru dapat info ternyata Pak Zulkifli ini jadi Menteri Perdagangan.
Kenapa kemudian di detik akhir ini posnya PAN bisa berubah, Pak?
Saya enggak tahu, kan soal reshuffle itu udah setahunan kan.
Kami nggak mikir lagi.
Saya dulu ngajukan Mas Tris.
Ya katanya dulu ada perhubungan, UMKM gitu.
Itu setahun yang lalu kan.
Terakhir-terakhir katanya ATR BPN.
Nggak ada berita lagi.
Sampai saya mau dipanggil.
Hari malam Rebo ya, Selasa malam kan.
Nah, Selasa malam itu kita sudah rapat di rumah dinas.
Katanya PAN mau dikasih ATR.
Jadi kita sudah rapat tuh.
Wah, nanti kalau ATR begini, sudah belajar tuh, sudah.
Sudah itu kita meneruskan kebijakan-kebijakan sertifikat untuk lahan-lahan masyarakat yang banyak itu gitu.
Tapi intinya pada waktu itu yang kita rapatkan.
Sudah situ, udah.
Saya dipanggil malamnya.
Malamnya masih dua. Masih dua.
Ya, ada dua pos yang akan reshuffle, yaitu ATR dan perdagangan gitu.
Jadi ya masih begitu.
Nah, besoknya saya diundang juga.
Tapi undangannya itu kan pertemuan dengan ketua-ketua umum jam 12.
Saya tanya sama ajudan, ada ajudan saya, undangannya mana?
Karena wartawan kan tanya, Pak, apakah ada undangan pelantikan?
Saya bilang nggak ada.
Kita udah ngomong selamat loh Pak, Bapak nggak jawab kan?
Ya nggak ada undangannya.
Saya tanya ada undangannya nggak?
Saya masih di GBK lari.
Saya selesai jam 10.30.
Saya siap-siap, kata ajudan, "Pak, kan jam 12."
Kan ini cuma undangan kumpul-kumpul.
Jadi saya jam 12 kurang 20 baru berangkat.
Telat 5 menit saya.
Ketum-ketum parpol yang lain udah ada.
Udah semua sudah di situ gitu.
Saya baru datang gitu.
Datang, salaman di situ.
Saya duduk depannya Pak.
Bang Surya Paloh saya duduk.
Terus 10 menit presiden datang.
Langsung Presiden tanya, "Pak Zul, kok kelihatannya tegang gitu?"
Ya, belum dilantik, Pak.
Kapan dilantiknya juga belum tahu.
Waktu itu udah tahu dong kalau posnya itu Kementerian Perdagangan, Pak. Sudah.
Sudah siang itu sudah.
Sudah makan siang itu ya.
Tapi kan belum tahu dilantik kan.
Dia bilang kok ya belum tahu, Pak.
Belum dilantik ya tegang.
Jadi sempat merasakan ketegangan ya? Iya, kira-kira.
Suasananya juga memang tegang lah semua.
Oh, pada saat makan dengan ketum parpol koalisi itu suasana tegang, Pak?
Ya itu yang bunyi anu, bunyi sendok makan aja.
Nah, ini kan posisi Menteri Perdagangan ini kan sebelumnya diasosiasikan milik posnya PKB ya Pak.
Kemudian beberapa waktu sebelum Bapak dilantik kami juga dengar informasi bahwa.
Ada satu kader Nasdem yang sampai 4 kali dipanggil diajak diskusi soal minyak goreng oleh presiden.
Sekarang relasinya Bapak dengan PKB dan Nasdem ini seperti apa?
Setelah Bapak yang dapat posnya PAN, yang dapat pos Kementerian Perdagangan, seksi loh Pak ini posnya.
Ya saya dengan Cak Imin teman sahabat karib, udah lama, bukan baru.
Bang Surya kan senior saya, mentor kita itu.
Jadi kalau soal saya dapat Menteri Perdagangan ini kan saya sampai malam aja nggak tahu.
Kita memang nggak, makanya saya kaget ke pasar.
Memang nggak pernah ke pasar juga saya.
Dan kita memang tidak apa namanya tahu dan tidak mempersiapkan diri dan tidak cita-cita ke sini.
Itu Pak Presiden lah prerogatif beliau.
Tapi kan pos Menteri Perdagangan ini sebagai hadiah atas loyalitas, atas kesetiaan PAN menunggu sekian lama masuk ke dalam koalisi.
Kesetiaan PAN salah satunya terbukti pada saat Bapak menyampaikan dukungan penundaan pemilu. Betul seperti itu nggak sih Pak Zul?
Ya kan boleh aja orang berpendapat ini hadiah lah, ini ada, tapi bagi kami ini penugasan. Ya.
Saya memang dari awal itu kan minta mengusulkan kader-kader PAN gitu ya.
Tapi ya terakhir penugasan dari Bapak Presiden menghadapi situasi yang perlu penanganan cepat karena sudah berbulan-bulan, terutama migor itu.
Menilai yang tepat itu Zulkifli Hasan. Ya sudah penugasan, kalau penugasan apa pun kita siap.
Kabarnya setelah Bapak dilantik malamnya Menteri Perdagangan sebelumnya Pak Lutfi sudah datang ke
Ya memang saya undang, kan mau serah terima kan. Kalau mau serah terima kan apa namanya itu.
Saya juga belum ada yang kenal gitu, apa masalahnya. Saya juga tanya sama berbagai kalangan, itu minyak goreng kenapa.
Orang dia udah dilantik.
Masa saya nggak bisa bekerja ya? Saya tanya kenapa kok ini kan mestinya untung besar, semua pihak happy, kok jadi musibah gitu ya, jadi bencana.
Saya kan tanya semua. Tentu ya menterinya kan juga teman saya. Pak Lutfi itu teman baik saya loh, jangan salah.
Kami kan sama-sama Kadin gitu. Jadi saya kenal lama juga dan saya tahu Pak Lutfi ini orang yang pendidikannya lebih dari cukup, kemampuannya juga.
Luar dari saya biasa-biasa saja gitu ya.
Jadi saya mesti.
Tanya, belajar. Dan saya kan memang juga dulu saya pernah mitra di perdagangan tahun 2004 di DPR.
Tapi yang di sini udah pensiun semua, saya nggak ada kenal lagi.
Ada pesan-pesan khusus nggak dari Pak Lutfi ke Pak Zul? Pak Zul hati-hati di Kemendag ini banyak jebakannya. Hati-hati. Saya.
Yang kita diskusikan itu pelajaran dari kegagalan mengelola minyak goreng dan bagaimana seharusnya. Itu yang saya ambil.
Nah, ini kan tugas beratnya dari presiden bagaimana kemudian mencapai harga.
Ketersediaan pangan harga terjangkau, curah 14.000.
Nah, itu Bapak kabarnya memberikan janji itu kepada Presiden. Cerita dong, Pak, gimana?
Kepada rakyat saya janji, target saya 1 bulan.
Walaupun saya yakin 2 minggu insya Allah. 2 minggu 14.000.
Tapi begini, Nana, 14.000 itu di tempat-tempat yang sepuluhan ribu lebih itu.
Seperti pom bensinnya lah gitu ya.
Jadi yang akan dikirim curah itu kan dari pabrik ke desa itu ke D2.
Tempat situ. Jadi ada 10.000 lebih tempat penampungan, itu nggak sembarangan curah itu kan.
Nggak bisa di mana-mana. Jadi di situ nanti 1-2 hari, hari Jumat, saya akan mediakan layanan masyarakat.
Bapak Ibu yang ingin mendapat minyak 14.000, ini loh tempatnya.
Jawa Timur di sini, Jawa Tengah di sini, Jawa Barat di sini, Jakarta di sini, ya, Banten di sini, Bali di sini, Sumatera, saya akan umumkan.
Dengan harga 14.000 per liter.
Saya langsung bergerak cepat, sini ada task force.
Semacam crisis center, kalau harganya mahal atau telat barangnya nggak ada, 24 jam kita udah buka di sini laporan.
Jadi 2 minggu bisa. Tapi saya satu bulan lah. Oh, Ya.
Tapi saya sendiri 2 minggu.
Sampai koordinasi dengan timnya Pak Luhut, konsultasi sama timnya.
Saya bergerak cepat, hari Sabtu saya bekerja juga, penuh sampai jam 12 malam.
Hari Minggu juga saya mulai jam 6 sudah bekerja.
Bahkan saya hari Minggu itu saya mengundang timnya Luhut, Pak Firman ya, dan Edo dan kawan-kawan.
Saya diskusi panjang mengenai apa yang terjadi dan bagaimana seharusnya.
Sehingga sudah ketemu benang merahnya. Gitu.
Itu sampai terus habis itu juga berlanjut ya.
Berbagai kalangan saya temui.
Untuk menemukan solusi yang tepat mengatasi kok ini berlarut-larut kan.
Harga 14.000 sampai kepada konsumen.
Persoalannya tuh di mana sih, Pak?
Sebetulnya kok Bapak bisa menjanjikan dalam waktu satu bulan bahwa itu akan mencapai di 10.000 titik tadi bisa 14.000 per liter.
Konsistensi dan distribusi.
Karena saya tanya pengusahanya, oke.
Yang penting instrumennya apa, Pak? Gitu.
Semua oke, nggak ada gitu.
Cuman mungkin konsistensi, distribusi, ketekunan saja.
Salah satu alasan pencopotannya Pak Lutfi itu karena dinilai hubungannya dengan para pengusaha itu sudah kadung panas.
Nah, bagaimana Pak Zulkifli Hasan sebagai Menteri Perdagangan yang baru mengharmonisasikan hubungan dengan para pengusaha tapi tetap tegas kepada mereka untuk menegakkan aturan?
Saya diminta Presiden di menteri ini tugas pokok saya.
Diperintah langsung walaupun tugas kementerian itu banyak.
Banyak tugasnya kan.
Perdagangan luar negeri, macam-macam banyak lah.
Tapi Presiden secara khusus tolong segera atasi ketersediaan pangan, harga terjangkau dan minyak goreng. Gitu ya.
Nah, itu skala prioritas buat saya.
Oleh karena itu harus semua pihak bisa kerjasama.
Ya pengusahanya, ya apa namanya itu, ya distribusinya, ya pemerintahnya, ya aparat penegak hukumnya.
Harus bareng-bareng kan, nggak bisa sendiri. Nah,
Kita harus bareng-bareng.
Oleh karena ini udah saya rajut nih. Saya udah
Udah saya komunikasi dengan pengusaha.
Pengusaha juga harus dibela.
Kalau pengusaha kita rugi kan nggak bisa berpajak gitu.
Investasinya kan jadi rusak. Gitu.
Tapi rakyat yang dirugikan.
Pemerintah juga harus kerja dengan baik, digaji oleh negara kan.
Uang rakyat bayar pajak harus benar juga kerjanya.
Nah, aparat juga kalau semua misalnya Kementerian Perdagangan diundang, dipanggil semua juga, saya nggak bisa kerja gitu.
Dan ini udah saya rajut.
Mudah-mudahan kita bisa tajam ya.
Yang sudah saya yakini sistem yang kita buat ini dengan Simirah, kemudian dengan Puzzle itu, Sigurih dan PPI ya.
Ini akan terus kita akan sosialisasikan melalui media di mana-mana bisa beli.
Dan saya yang kedua, bersama dengan itu.
Kita akan meluncurkan minyak curah kemasan sederhana.
Jadi nanti bisa masuk ke mana-mana tuh.
Bisa ke warung-warung yang sudah modern.
Kalau curang kan nggak bisa.
Tapi kemasan sederhana.
Berbarengan namanya Minyak Kita.
Banyak nggak sih Pak pengusaha yang mulai mendekati Bapak?
Karena kan pengusaha dalam tanda kutip pasti ingin punya.
Banyak mau ketemu saya.
Banyak, bukan anu.
Tapi keluarnya satu.
Pak, apa yang diminta pemerintah kita ikut.
Tapi tangki kami penuh gitu.
Tapi kalau tangki kamu penuh, bisa kosong, demo dong segera.
Jadi kita sama-sama.
Bantu rakyat, bantu pemerintah, otomatis pengusaha juga lancar.
Dan ini sudah sejalan.
Sudah satu irama kan?
Tinggal konsistensi pemerintah gitu.
Jangan berubah lagi peraturannya.
Orang kan pusing kalau berubah lagi.
Ini konsistensi kita.
Oleh karena itu saya bilang, yang sudah kita gariskan, aturan yang kita sudah buat ini kita jalankan secara konsisten.
Kita awasi nanti masalahnya di mana kita akan selesaikan.
Yakin satu bulan lah.
Oke, 1 bulan. Kalau banyak pengusaha-pengusaha yang nakal nanti gimana, Pak?
Kan ada hukum kita.
Kalau misalnya main-main gitu ya.
Kan ada aja yang pengen cari untung besar, menghalalkan segala cara.
Bisa saja itu melanggar hukum ya ada aturannya.
Jadi Bapak akan.
Tapi tidak semua pengusaha jahat.
Kerjasama dengan para penegak hukum untuk menindak para pengusaha nakal.
Iya, kalau yang nakal betulan bukti kita ya harus, kan kita negara hukum.
Tapi kan tidak semua juga pengusaha nakal.
Jangan dibilang ini pengusaha kita nakal semua.
Ini kan pengusaha kita yang kita perlukan untuk bayar pajak, untuk menyerap tenaga kerja gitu.
Masa kalau pengusaha asing bagus, kalau pengusaha dalam negeri jelek?
Kita kan nggak, jangan mikir dong.
Bapak kayaknya deket banget nih sama para pengusaha, dari tadi belain pengusaha terus nih.
Bapak kayaknya deket banget nih sama para pengusaha, dari tadi belain pengusaha terus nih.
Indonesia. Yang nakal ya kita sikat gitu. Tapi tidak semua salah gitu, ya kan? Tapi kan gini. Ini kan.
Peluang besar, harga bagus. Ya, harusnya kuenya besar segini. Nah, memang dicoak sedikit, diambil.
Untuk 14.000 bagi rakyat kita yang 3 juta itu dari 50 jutaan, ya kan? Kan nggak seberapa gitu. Nah,
Ini pengusahaan sudah oke. Semua sudah oke. Tinggal sekarang bagaimana kita menekun ini.
Dengan cara yang tepat sehingga ini bisa berjalan baik. Kalau jalan baik, semua senang. Pemerintah.
Tidak dapat pajak, pengusahanya tangkinya kosong, petani bisa naik lagi gitu harga TBS-nya. Maka saya menekuni.
Sungguh-sungguh. Totalitas. Tapi pengusaha itu harus dipastikan mereka mengikuti kebijakan-kebijakan yang didukung pemerintah. Enggak saya ekspor.
Nana. Dia juga nggak mau tenggelam dong. Dia kalau dia main-main kan dia nggak dapat.
Nggak bisa ekspor dia. Lah, terus gimana? Tangkinya nggak bisa kosong. Jadi ya kita bikin aturan yang kalau dia
Tidak taati ya bunuh diri. Bunuh diri nggak usah dihukum sama apa namanya penjara.
Dia mati sendiri, tangkinya penuh terus gimana dia? Nggak produksi, nggak ada untung, mati dia. Jadi ini.
Aturan yang akan merugikan dia kalau dia nggak ikut. Gitu. Menteri yang sebelumnya kan sempat bilang ada mafia.
Minyak goreng, tapi Bapak kemarin dalam beberapa waktu yang lalu bilang nggak ada itu mafia minyak.
Goreng. Jadi ada mafia atau enggak sih soal minyak goreng nih? Gini Nana, gini kita itu sedikit-sedikit tuh mafia. Mafia tuh kan bayang.
Orang kayak Godfather gitu loh. Waduh, ada yang nembak, ada yang macam-macam. Nggak bahwa ada.
Yang nakal iya. Tapi di mana-mana bidang ada yang nakal. Yang nakal kita tertibkan. Kalau sekarang
Nakal, kalau ada yang nakal, dia akan tenggelam sendiri. Penuh itu tangkinya. DO nggak kasih, dia.
Ikut. Nggak bisa jualan, nggak dapat surat dari Mendag, nggak mau kasih. Mana bukti kamu? Udah kasih 3 juta itu, berapa itu ya kan? Kalau
Nggak, ya nggak bisa. Gitu. Itu nakalnya gimana? Gitu. Nggak mungkin dengan sistem yang ada sekarang. Makanya ini perlu.
Ketekunan. Kayaknya Bapak udah optimis sekali para pengusaha bisa Diajak kerjasama. Yakin. Bukan.
Kerjasama, mau nggak mau. Oke, harus bisa diajak kerjasama. Oke. Dia mau nggak mau masih mesti.
Mau. Harus mau, harus mau. Ya, kalau nggak mau dia gimana? Ya. Dia kan rugi sendiri, nggak mungkin dia nggak mau. Tapi kalau
Dia nggak mau, dia nggak bisa ekspor. Tangkinya penuh. Jadi mau nggak mau dia mau gitu loh. Tapi kan persoalan kasus hukum yang kemarin.
Kan bukan hanya melibatkan pengusaha, Pak, tapi ada di internal Kementerian Perdagangan sendiri yang melibatkan Dirjen Perdagangan Luar Negeri. Itu rubah-rubah aturan. Iya itu. Bapak sebagai menteri baru, Nah, Bapak sebagai menteri baru bagaimana? Itu rubah-rubah aturan.
Kemudian menertibkan, membersihkan di internal Kementerian Perdagangan, Pak?
Kalau yang nakal kita tindak, ya, tapi jangan semua dipanggil sini. Saya nggak bisa kerja dong. Kalau
seharusnya sepuluh orang sepuluh orang sepuluh orang terus gimana gitu orang jadi ketakutan ya pak
Gitu ya.
Ketakutan ya Pak ya? Takut sini, mukanya suram semua gitu. Terus kerjanya Pak.
Kami daripada ini, saya kami dipindah juga nggak apa-apa, Pak. Ini dipanggil oleh aparat.
Penegak hukum. Ya kalau dipanggil ramai-ramai gitu, kan saya sudah minta sama Pak Jaksa, Pak, yang salah kita.
Tindak. Tapi tolong kami, oleh karena itu nanti waktu dekat saya akan MOU dengan Oke, bikin MOU.
Saat biar teman-teman juga tenang kerjanya. Kalau kalian nggak salah nggak usah takut.
Saya tanggung jawab. Tapi kalau salah ya awas gitu.
pak ini kan pada saat bapak menjabat ketiga pertama pertama dan kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian

Bapak kan sempat disebut namanya dalam kasus suap alih fungsi hutan.
Setelah Bapak menjabat sebagai Menteri Perdagangan.
Banyak yang mencibir, banyak yang mengunderestimate seorang Zulkifli Hasan.
Bagaimana kemudian Bapak menjawab pesimisme publik itu?
Bahwa saya ini bisa, saya politisi, saya pernah jadi menteri, saya.
Saya teknokrat, saya bisa jadi menteri perdagangan.
Dengan background yang saya punya, ya saya kira ya.
Nanti kita lihat, saya bilang target sebulan ya.
Walaupun saya yakin 2 minggu.
Apakah Zulkifli Hasan bisa kerja atau tidak, kelihatan toh.
Nah, saya akan jawab dengan bekerja saja.
Karena kalau begini enggak.
Kita jawab bekerja, buktikan nanti hasilnya seperti apa.
Publik biar menilai gitu.
Kementerian Perdagangan kan pos yang strategis ya Pak.
Tadi Bapak bilang bahwa saya akan menjawabnya dengan kerja.
Waktu yang akan membuktikan, tapi kita tidak bisa lupa.
Kita tidak bisa hilangkan fakta bahwa Kemendag ini adalah pos yang seksi.
Pos yang basah, pos kementerian yang bisa mendapatkan banyak keuntungan.
Bagaimana kemudian Bapak menjamin bahwa Kementerian Perdagangan tidak menjadi bancakan untuk partai politik, Pak?
Saya sudah bilang sama teman-teman di hari pertama.
Saya kumpulkan seluruh eselon 1.
Atasan kita, atasan saya itu peraturan perundang-undangan.
Oleh karena itu kita akan ada nanti fakta integritas.
Namanya. Dulu saya di Kementerian Kehutanan itu.
Proses dari eselon 4, eselon 3, eselon 2, eselon 1 ya.
Setiap dokumen yang akan saya tanda tangan, mereka ada fakta integritas.
Dia menyatakan bahwa yang kami usulkan kepada Bapak ini sudah sesuai dengan peraturan perundang-undangan yang berlaku.
Apabila tidak, kami bertanggung jawab sepenuhnya.
Mulai 94, 93, 92, 91, sekjen 5 tanda tangan.
Itu namanya fakta integritas.
Di sini saya akan melakukan yang sama.
Oke, Bapak akan meminta semuanya untuk tanda tangan fakta integritas.
Mesti harus ada fakta integritas.
Nah, di sini saya bersyukur sudah ada.
Sebentar lagi mudah-mudahan kita rancang kerjasama dengan Kejaksaan Agung.
Ya. Saya juga sudah minta satu staf khusus dari kejaksaan yang bisa membantu saya gitu.
Jadi segala pencegahan itu kita lakukan.
Mudah-mudahan dengan begitu di sini bisa berjalan dengan baik.
enggak akan ada ya
Berarti jatah untuk partai politik A, partai politik B, partai politik C di Kementerian Perdagangan ini kan biasanya pada kayak gitu, Pak.
Minta, pada nagih jatah, apalagi Pak Zul temannya banyak gitu.
Ya nanti masuk penjara sini.
Ya nggak bisa begitu.
Tapi kalau sudah sesuai peraturan, orang berusaha silahkan.
Tapi ada aturan yang harus diikuti.
Siapa saja berlaku yang sama.
Oleh karena itu saya dulu di tempat yang lama.
Saya disebut banyak mengeluarkan izin ya.
Saya ikuti peraturan.
Mana sudah mengenai peraturan semua, saya jalan.
Jangan sampai ada yang dikasih, ada yang tidak.
Itu kan tidak betul.
Buat kami di sini yang memenuhi standar, memenuhi peraturan, undang-undang berlaku, memenuhi persyaratan, ya tidak masalah.
Dan bisa diikuti kan.
Kalau saya dulu bisa diikuti di apa namanya di komputernya itu bisa diikuti.
Nah, oleh karena itu saya tegaskan lagi di sini.
Mencegah itu akan ada fakta integritas.
Selain persoalan minyak goreng ya Pak ya, yang naik itu harga bahan pangan kan ada cabai, kemudian telur.
Ini kan sudah mau Idul Adha ya Pak ya.
Action plan-nya dari Kementerian Perdagangan gimana sih Pak untuk menstabilkan harga?
Kita harus terus terang kepada rakyat kita.
Ini kan ada geopolitik yang memanas.
Dipicu, tambah dipicu oleh Rusia dan Ukraine.
Ada krisis pangan. Gitu.
Tentu itu berdampak luas.
Kalau Nana pergi ke luar negeri, beli beras 20 ribu.
Ada yang 26 ribu.
Ribu itu pemerintah subsidi.
Nana kalau ke sini naik mobil kan beli Pertalite berapa? 7.000 ya?
Ada subsidi juga.
Nah, 5.000 beda aja.
Itu kan pemerintah ngeluarin uang untuk itu.
Tapi kalau tidak naik tidak mungkin dong.
Cuma di luar negeri itu naiknya tinggi, kita naiknya sedikit gitu.
Ya kalau naik nggak naik sama sekali nanti kan.
Kasihan petaninya, pelaku usahanya.
Subsidi kita sudah 500 triliun.
Jadi bakalan naik.
Naik, tapi di sungguh-sungguh yang di apa namanya? Nggak banyak.
Diperhatikan oleh pemerintah.
Sehingga subsidinya sudah hampir 500 triliun.
Kalau lebih dari itu, negara berat sekali.
Nanti akan menyusahkan rakyat juga.
Naik tapi sedikit.
Nah, telur misalnya naik sedikit.
Ayam naik sedikit.
Yang masih memungkinkan untuk rakyat itu mampu membelinya.
Tapi kan juga pemerintah kasih BLT kan.
Kasih BLT, kasih bantuan macam-macam gitu ya.
Jadi ini yang harus kita jelaskan kepada masyarakat luas.
Kalau tidak naik terus-terusan, itu gimana?
Jadi nanti action plan-nya adalah memberikan BLT kepada masyarakat yang kurang mampu.
Subsidi sudah 500 triliun sudah subsidi.
BLT sudah, kedelai naik ada subsidi 1.000 per kilo.
Jagung naik, pakan ternak sudah subsidi dari 6.000.
Hampir 25%.

Nah, tapi kan kalau di luar negeri naiknya kan 10%.
Kita cuma 3%.
Cabai ya, cabai.
Cabai ini kan memang ada musiman.
Tapi sekarang kan saya udah ketemu Menteri Pertanian.
Katanya kemarin udah ngobrol-ngobrol sama Pak SYL.
Karena biasanya Kementerian Perdagangan sama Kementerian Pertanian itu nggak pernah akur, Pak.
Nah, ini akur mudah-mudahan.
Jadi cabai mahal, bawang mahal.
Kan petaninya banyak tuh di Brebes Tegal.
Jangan, ini kan karena musim saja.
Ya, sekali-sekali petani bawang.
Panen cabai dapat bonus kan wajar.
Orang kita juga rakyat kita.
Mau gawe aja kan ada gaji ke-13 ke-14 gitu.
Jadi harga bagus sekali-sekali oke, nggak apa-apa.
Nanti kan sudah musimnya anu lagi.
Tapi sekarang pertanian mengembangkan pertanian.
Pakai plastik tuh.
Jadi nggak ada musim.
Bisa panen terus gitu.
Tapi meskipun naik Pak, pengusaha warteg ini pengen demo Pak.
Kalau misalnya pemerintah menaikkan harga bahan pangan ini.
Karena mereka udah berat banget Pak bebannya.
Nanti saya undang ke sini, dialog sama saya.
Kita dialog, kita sampaikan apa yang terjadi.
Kedelai naik, tapi pemerintah sudah subsidi 1.000 ya.
Telur memang naik sedikit.
Sebetulnya itu begini.
Hampir 3 tahun petani unggas itu telur dan ayam rugi.
Rugi besar tuh.
Telurnya nggak laku.
Ayamnya nggak laku, hampir 3 tahun.
Sekarang dia untung sedikit.
Jadi kita mesti lihatnya secara keseluruhan gitu.
Masa pemerintah, nggak boleh naik dong kamu. Loh.
Dia udah utang-utang mana-mana kemarin gitu.
Sekarang telur misalnya dari 26.000, 28.000 gitu ya.
Saya kira masih dalam toleransi.
Karena itu dalam tulis.
Tapi nanti akan ada subsidi.
Pada saatnya nanti akan turun lagi.
Akan ada BLT mungkin atau subsidi.
Sudah, BLT kan kemudian diluncurkan.
Cuman memang agak telat sedikit.
Untuk para pengusaha warteg akan ada subsidi ataupun?
Kalau pengusaha warteg nanti bisa ada bantuan UMKM.
Dari pemerintah ada, dari UMKM ada, dari BUMN ada.
Kalau ada asosiasi warteg.
Agar mereka dapat bantuan.
Ada namanya dari CSR, UMKM dan lain.
Ini kayaknya tugas berat sudah menanti Bapak ya.
Karena kabarnya besok mau ke Bandung.
Untuk apa? Sidak lagi ke pasar-pasar.
Kan ini Jakarta sudah beberapa tempat.
Jadi saya akan dua besar Bandung.
Kemudian akan ketemu dengan para pengusaha ayam dan petelur di Bandung.
Jadi Bapak menghimpun aspirasi dulu.
Jangan kaget loh Pak.
Karena kemarin kayaknya Bapak kaget waktu ke pasar harga-harga naik.
Kayaknya istrinya nggak pernah.
Karena semua teriak.
Pak, ini harga mahal, Pak, semua.
Saya juga kaget betul, betul betul.
Karena memang saya kan nggak pernah belanja ke pasar.
Gak pernah dilaporin ya Pak kalau harga naik?
Ya istri saya bilang, sekarang apa-apa mahal, Pi, uang belanja nggak naik nih gitu.
Oh, tetap ngeluh juga ya Pak ya.
Pak, ini saya harus tanya.
Karena ini berkaitan dengan posisi Bapak sebagai ketua umum PAN.
Pada pemilu sebelumnya kan PAN itu bergabung juga ke dalam kabinet.
Pak Asman Abnur sebagai Menpan RB.
Kemudian pada saat menjelang pemilu 2019 Pak Asman mengundurkan diri.
Karena pilihan politik PAN itu berbeda dengan Presiden Jokowi.
Karena adanya presiden itu mungkin nggak nanti seorang Zulkifli Hasan akhirnya mundur jadi Menteri Perdagangan?
Karena pilihan politiknya PAN berbeda dengan Presiden Jokowi.
Kerja dulu sekarang.
Kita belum tahu 2 minggu lagi kan.
Nah, kita lihat kerja lu semua.
Totalitas dulu minyak curah 2 minggu, 1 bulan 4.
Saya nggak pikir yang lain.
Itu aja dulu.
Tapi nggak akan terjadi lagi dong.
Karena kan kemarin sempat dibilang jadi anak baik.
Insya Allah tidak.
Anak bandel sedikit.
Insya Allah tidak lah.
Jadi akan tetap bersama dengan Pak Jokowi sampai nanti 2024 begitu.
Karena udah masuk ke dalam koalisinya beliau.
Kemarin udah jalan bareng bersama dengan pimpinan parpol yang lain.
Saya nggak jadi menteri aja dukung Pak Jokowi kok.
Kan belum duduk di sini saya dukung kan.
Sekarang jadi menteri ya.
Dukungannya ya tambah kuat lah.
Pak, dua pertanyaan lagi.
Karena ini penting.
Posisi Bapak selain jadi Menteri Perdagangan kan sebagai ketua umum partai juga ya. Nah,
Belakangan ini kayaknya Pak Zulhas mesra banget ini sama Menteri BUMN, sama Pak Erick Thohir.
Di setiap rapat-rapat PAN Pak Erick Thohir ada terus nih katanya.
Sedekat apa sih sebetulnya PAN dengan Pak Erick Thohir?
Ya, saya teman lama.
Kami kan satu kampung, gimana?
Ya, Pak Ical, Pak Erik itu.
Pak Anu itu satu kampung kami.
Memang sebelum masuk politik, sebelum ini sudah berkawan.
Sudah seperti saudara saya.
Karena sama-sama dari Lampung.
Dengan Pak Ical, ya, Bang Ical.
Walaupun dulu ketua umum Golkar, saya biasa tiap minggu sama dia.
Kalau kawan lama berarti ada peluang dong dorong Pak Erick di Pilpres 2024.
Kabarnya udah kayak gitu, PAN udah siap untuk dukung Pak Erick.
Ya tentu ada Pak.
Ya tentu Pak Erick.
Ada Pak Ganjar, ada Pak Anies kan.
Karena memang kami di KIP.
Ada yang bilang ini untuk Pak Ganjar.
Iya, boleh aja.
Ada katanya untuk Pak Anies, boleh juga.
Ada yang bilang untuk Pak Erick, boleh juga.
Ada yang untuk Pak Zulkifli Hasan sama Pak Airlangga, boleh juga.
Karena kita belum bahas tuh Nana. Gitu.
Ini baru chapter 1.
Ini chapter 1, tapi Bapak udah jadi Mendak.
Tapi Bapak sendiri berkeinginan gak sih jadi cawapres?
Kalau capres mungkin agak berat.
tapi kalau jadi cawapres masa gak berkeingin

Udah hampir 3 periode.
Minyak curah dulu udah.
Jangan mikir macam-macam lagi.
Tapi nanti politik ke depan kita nggak tahu ya.
Saya biasa kerja totalitas.
Oke. Jadi politik ke depan kita nggak tahu ya Pak?
Yang penting politik hari ini dulu.
Kerja dulu hari ini.
Ingat loh itu.
Kemarin Pilwapres Pak Maruf kan cuma sejam setengah jam terakhir.
Kerja baik aja.
Kita tunggu nanti bagaimana hasil kerja seorang Zulkifli Hasan menjawab pesimisme, menjawab tantangan.
Kemudian Bapak bisa menyelesaikan persoalan minyak goreng dalam waktu 1 bulan ya Pak?
Target.
Target satu bulan.
Jadi satu bulan lagi kita akan tagih ke Bapak.
Kelar nggak itu?
Bila perlu kita di sini lagi. 10.000 titik.
Kita tunggu ya Pak ya hasil kerja nyatanya.
Terima kasih sekali.
Republik Indonesia Pak Zulkifli Hasan.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia pada sore hari ini.
Dan demikian perbincangan saya dengan Menteri Perdagangan Republik Indonesia Zulkifli Hasan.
Selamat sore dan sampai jumpa.
Terima kasih, Pak.
Ya, kasih.